Hingga pertengahan Oktober ini, aplikasi Early Warning System ini telah didownload 5.000 pengguna Android.
Nah, makanya dulu ada sebutannya kampung hantu.